Total semuanya darat, laut, udara.
Kami berharap kalau bisa ada di kawasan.
Masuk di kawasan perluasannya.
Ya, di kawasan inti.
Pusat pemerintahan ini memang.
Masih ada ruang.
Personil tambahan ini.
Mengajukan penambahan personel.
Kepada Menteri Pertahanan karena beliau yang
Memiliki kewenangan pembangunan.
Kekuatan antara 30.
Sampai 50.000 personil.
Baru, darat, laut, udara.
Kekuatan TNI.